Tim Liputan CNN Indonesia. Kita.
Kita memberikan informasi kepada masyarakat yang cepat dan juga tepat.
Yang dapat ditonton melalui layar Trans TV dan Trans 7.
Haleluya, aku gembira bersama Yesus ku bahagia.
Terang dari surga, dari terangnya Tuhan, mulianya penuhi jiwaku.
Juga menawarkan menu-menu yang khas dari Kepulauan Riau.
Gia Clarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Intinya tukar menukar informasi.
Karena kalau kita lihat faktor aksesibilitas dan juga keterkesanan ke publik ini sudah pas rasanya.
Kotoran manusia dan hewan.
Kerinduan untuk mengumpulkan harta.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu.
Pak, kenapa sih di sini air bersih itu begitu sulit?
Memang dari aspek mikrobiologinya itu.
Pertumbuhan ekonomi yang baik ini ya sebesar 5,73%.
Namun teman yang dekat tersebut.
Saat ini sebagai Ketua Panitia Pemilihan Luar Negeri.
Mulai dari untuk memasak hingga untuk keperluan minum sehari-hari.
Ya, memang Petrus menyangka atau mengira ia tidak akan menyangkal Tuhan.
Karena pemberian makan ini menyasar 125 juta anak-anak untuk range atau skala usia 6 sampai dengan 14 tahun.
Dan menuntut penurunan UMP melalui PTUN.
Kalau itu musim keringnya kayak hitam apa kayak kopi hitam.
Tentang sesuatu yang belum kelihatan.
Tim peneliti dari jurusan Pendidikan Fisika Universitas Sulawesi Barat.
Aku yang telah berdosa. Salib itu jadi.
Secara pribadi, bukan?
Tentang tantangan di dalam bahtera rumah tangga Kristiani.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Tuhan,
Dari pengukuran pH itu hanya yang setelah dimasak saja yang layak untuk dikonsumsi.
Atau bahkan mungkin kepada orang dewasa juga.
Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku.
Namun intensitasnya cukup tinggi.
Mereka mengatakan 100 ribu sangat berarti, terutama di tengah ketidakpastian di masa pandemi.
Menurut kuasanya yang dapat.
Sulawesi Barat adalah satu contoh kecil dari persoalan klasik di Indonesia.
Jadi itu perbedaan yang signifikan untuk sekarang gitu.
Kondisi ini masih ideal tidak sih untuk menerima jumlah wisatawan untuk datang, karena bukan berarti tidak ada ancaman dengan pembatasan itu kan?
Dia mendorong material yang dulu sudah ada di
Yang akan dibacakan oleh pemerintah pada 21 November nanti.
Lantas bagaimana nasib buruh DKI setelah putusan ini?
Walaupun itu juga manusiawinya kita.
Sehingga menampilkan bata-bata sebagai desain interior.
Seri ya. Menarik.
Sangat sedikit orang yang menyadari.
Jadi bersamaan antara awan panas dan banjir lahar.
Dan di sinilah kelihatan kebijaksanaan mereka.
Kita harus luruskan sedini mungkin.
PP nomor 36 ini tahun 2020.
Dalam setiap persoalan yang dihadapi.
Dan diminta keluar dari.
Yang kedua, untuk mengecek juga bahwa karena pelaku wisata yang akan masuk ke dalam platform tersebut pasti pelaku wisata yang sudah sesuai dengan aturan.
Dan membawakan kita kesempatan untuk mendapatkan keselamatan.
Ya, saya pikir dengan
Baik, sembari diperbaiki mungkin komunikasi kita Pak Khairul, karena suara Anda belum terdengar dengan jelas.
Dan ku ikut jejaknya.
Menerbitkan jurnal pada 2021.
Jadi memang kita ini sering sangat sibuk, bahkan mungkin terjebak dalam keributan.
Dari desa Tangga-Tangga harus memikul ratusan jerigen.
Ekonomi tercatat tumbuh 5,72% secara tahunan pada kuartal 3.
Tetapi bagi Yesus hanya satu saja.
Dan saya kira hal ini adalah persoalan yang penting untuk diselesaikan dalam bahtera rumah tangga kita masing-masing.
Dan masuk ke tahap sosialisasi serta internalisasi.

Nah, di antara beberapa unsur hasil pengujian ini.
Bagaimana aspek parameter pengujian terkait mengenai dari unsur fisikanya.
Tapi umat Tuhan selalu dijaga.
Apakah mampu Pak Yudo melaksanakan hal ini?
Untuk kebersamaan Anda, kita akan.
Terus kimia organik, logam, dan mikrobiologi.
Yang di tempat tinggal kami kebakaran.
Tentu aku mengatakannya kepadamu.
Inilah mimbar Suara Pengharapan.
Ya, Pak Wamen, pertumbuhan ekonomi Indonesia tumbuh 5,72% kuartal 3.
Terima kasih, kita dukung apa pun yang akan dilakukan oleh calon Panglima TNI ke depan.
Ya, untuk teknis penyelenggaraan dibanding 5 tahun lalu.
Kebijakan media-media televisi, khususnya televisi berita.
Mereka harus menantang maut untuk mendapatkan air bersih.
Yang selama ini belum pernah ada penolakan.
Ya, jelas Ayura, di dalam kehidupan itu.
Injil Lukas pasal 10 ayat 18 sampai 20.
Ini sebagai PPM Sekolah.
Telah menjadikan CNN Indonesia mampu berkompetisi.
Aku melihat iblis jatuh seperti kilat dari langit.
apa yang bisa diharapkan
Yang naungi pasir dagang.
Mereka sudah punya pelanggan tetap yang selalu membeli air dari Pasawahan.
Sebelum memasuki masa reses pada 15 Desember mendatang.
Sejak awal Januari 2022, upah minimum di DKI Jakarta telah ditetapkan sebesar Rp4.641.854 per bulan.
Bukan sekedar untuk menghukum manusia.
Bangsa Israel turun-temurun sejak zaman Musa.
Air hidup diberikannya, memuaskan jiwaku.
Ya, Pak Wamen, apakah perhitungan tingkat kenaikan upah untuk tahun 2000
Adalah satu sifat manusia yang asli.
Sampai 21. Silakan Wira.
Nyanyi musafir dan pujikanlah, Yesus mau datang segera, datang segera.
Yang kami berikan kepada masyarakat itu berimbang.
Dalam menyajikan kita nggak cuma langsung tinggal baca aja gitu di prompter.
Dengan mengatakan bahwa Yesus telah pergi ke situ.
Experience mereka yang puluhan tahun.
Setiap hari sini nyuci baju.
Kasar dia sama temennya.
Ini menunjukkan bagaimana mereka datang kepada Tuhan.
Dalam program yang sama minggu depan.
Sehingga tidak mengorbankan kebutuhan para buruh di DKI.
Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12.
Aku akan datang kembali.
Jika putusan PTUN diimplementasikan,
Sudah lanjut umur dan ia sadar umurnya tidak akan panjang lagi.
Mengadakan persediaan bagi masa depan.
Lebih bijaksana dalam generasi mereka.
Ia pun berharap pemerintah bisa mengkaji ulang keputusan ini.
Nah, kemudian untuk kabupaten kota akan diumumkan sekitar tanggal 30-an November tahun 2022.
Apakah upah minimum tahun 2023 akan lebih tinggi dibandingkan tahun 2022, Pak?
Sebelum saya lupa nih Pak Khairul, saya ingin dari Anda juga bagaimana perhatian untuk kesejahteraan TNI, apakah sudah membahagiakan?